Latihan lupa sama Devi gua. Lu pada bisa minggir nggak? Gue mau lewat. Ini jalan masih baru.
Jarang orang yang lewat dari sini. Lo nggak ngeliat ini orang? Udah deh, lo nggak usah.
Sok jaga lagi. Udah jelas lu gak ada apa-apanya. Makanya lu kemarin kalah sama Boy. Lu tau dari mana? Siapa juga yang gak tahu.
Acaranya siarin di RCTI.
Anak kecil juga tahu kalau lu tuh gak becus berantem.
Udah jelas kan? Lu tuh gak ada apa-apanya.

Kurang ajar lo ya.
Beraninya lo coba bawa kabur anak orang.
Orang. Ini teman saya kali, Pak.
Temen? Nih maksudnya temen nih.
Pak polisi, anak ini udah nyulik anak gadis bos saya.
Culik anak bos Bapak.
Ini teman saya kali, Pak.
Teman? Maksud kamu teman?
Pak, Pak Polisi.
Ini teman saya, dia pengen pulang bareng sama saya.
Emang itu salah?
Anak ini udah jelas nggak boleh deketin Non Reva.
Tapi dibawa kabur tuh sama dia, Pak.
Ya udah, kalau gitu Bapak tanya aja sendiri sama dia.
Ini benar, Pak. Saya nggak bohong, Pak.
Maaf, Pak. Ini bukan anak gadis bos saya, Pak.
Kayaknya bapak ini udah mencemarkan nama baik saya deh.
Kayaknya saya bisa nuntut dia kan, Pak?
Dia udah melanggar lalu lintas, Pak. Tiba-tiba berhenti di depan, Pak.
Kalau misalnya ketabrak atau apa apa, bahaya kan?
Coba keluarkan SIM dan SK kamu.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Hati-hati di jalan ya. Pak. Ya.
terima kasih pak